Dan kami ajak Anda bergabung ke Kementerian Hukum dan HAM yang saat ini tengah menggelar konferensi pers terkait perkembangan kasus buron Harun Masiku.
Kesalahan konfigurasi URL pada saat melakukan upgrading SIMKIM versi 1 ke SIMKIM versi 2 tanggal 23 Desember.
Hal ini terjadi karena pihak vendor lupa dalam mensinkronkan ataupun menghubungkan data perlintasan pada PC counter Terminal 2F Bandara Soekarno-Hatta dengan server Bandara Soekarno-Hatta dan seterusnya pada server di Pusdakin Ditjen Imigrasi.
Diketahui bahwa sejak tanggal 23 Desember 2000.
Sampai dengan 10 Januari 2020 terdapat 120.661 data perlintasan orang dari Terminal 2F yang tidak terkirim ke server lokal dan server Pusdakin Ditjen Imigrasi.
Termasuk di dalamnya data perlintasan atas nama Harun Masiku.
Setelah dilakukan proses perbaikan terhadap konfigurasi.
URL pada tanggal 10 Januari 2020.
Data kedatangan atas nama Harun Masiku dari Singapura ke Indonesia pada tanggal 7 Januari 2020 baru terkirim ke server Pusdakin pada tanggal 19 Januari 2020 pukul 22.06.29 WIB.
Terjadi karena proses sinkronisasi data perlintasan dilakukan secara bertahap.
Bahwa benar data keberangkatan atas nama Harun Masiku di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta pada tanggal 6 Januari 2020 dapat dilihat di server Pusdakin Ditjen Imigrasi.
Hal ini disebabkan karena fisik konter keberangkatan yang ada di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Tidak ada permasalahan di sistem terkait dengan sinkronisasi data.
Bapak Menteri sejak tanggal 11 Mei 2018 telah memberikan atensi dan prioritas terhadap perbaikan SIMKIM.
Hal ini diketahui berdasarkan lembar disposisi Bapak Menteri.
Pastikan restrukturisasi SIMKIM berjalan sesuai rencana.
Agar kualitas terbaik dan antisipasi kebutuhan pada masa-masa yang akan datang.
Ditemukan pula fakta bahwa dalam berbagai kesempatan.
Bapak Menteri beberapa kali menekankan agar restrukturisasi SIMKIM secepatnya diselesaikan.
Antara lain dalam rapat pimpinan terbatas.
Pada tanggal 30 September dan tanggal 5 November.
Bapak Menteri juga telah mengeluarkan instruksi Menteri Hukum dan HAM nomor M.HH.
01.OT.04.01 tanggal 19 Maret 2019.
Tentang percepatan integrasi data SIMKIM.
Ditemukan pula fakta.
Bahwa sebenarnya pada tanggal 17, 29, dan 30 Desember 2000.
Sudah ada kendala mengenai kitas online di Bandara Soekarno-Hatta.
Hal ini diketahui karena adanya surat Kepala Kantor Imigrasi Kelas 1 Khusus Soekarno-Hatta.
Kepada Direktur Jenderal Imigrasi.
UP Direktur Intelijen Keimigrasian.
kepada direktur jenderal imigrasi up direktur intelijen dan imigrasi
Desember 2019.
Yang melaporkan adanya kendala KITAS online.
Berdasarkan fakta-fakta yang ditemukan.
Dapat disimpulkan bahwa informasi yang disampaikan oleh Bapak Menteri.
Adalah informasi yang sebenarnya bersumber dari data SIMKIM pada Ditjen Imigrasi.
Dan bukan pada data fisik konter Terminal 2M Bandara Soekarno-Hatta.
Demikian disampaikan, terima kasih tim gabungan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya mungkin teman-teman media yang ingin mengajukan pertanyaan, silakan. Ada yang mau mengajukan? Ya. Selamat siang, saya Fana dari Suara Pembaruan. Sejujurnya saya melihat laporan ini saya kecewa. 3 minggu proses tim bekerja hanya menghasilkan laporan yang berupaya diselaraskan dengan pernyataan Pak Menteri gitu. Tidak lepas dari pernyataan Pak Menteri. Seharusnya kan tim bekerja secara independen kan, ternyata seperti itu kan. Nah, pertanyaan saya pertama, tim ini terdiri dari apa saja, unsur mana saja? Karena Ombudsman kemarin bilang katanya menolak untuk bergabung karena melanggar undang-undang seperti itu. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau hanya melihat dari pernyataan ini kan hanya soal URL gitu kan. Sementara laporan Tempo sudah merilis CCTV segala macam. Nah, tim apakah terjun juga ke lapangan untuk memastikan bahwa Harun Masiku memang datang tanggal 7, lalu siapa yang misalkan mendampingi dia di Soekarno-Hatta? Terima kasih. Perlu disampaikan yang pertama terkait dengan tim. Jadi komposisi tim ada dari beberapa instansi. Yang pertama saya sendiri dari Kementerian
Fakta yang ada di lapangan, fakta-fakta yang terjadi di PC counter. Tim bekerja langsung ke lapangan, langsung melakukan pemeriksaan terhadap PC dan.
Server yang terkait dengan catatan kedatangan atas nama Harun Masiku. Berkenaan dengan CCTV, seyogyanya di awal sudah disampaikan bahwa tim melakukan pemeriksaan juga terhadap CCTV yang ada di Bandara Soekarno-Hatta. Berikut adalah hasil pemeriksaan yang kami lakukan bahwa benar berdasarkan rekaman.
CCTV tertanggal 7 Januari 2020, Saudara Harun Masiku datang ke Indonesia dan melalui.
Pintu kedatangan imigrasi.
Ini adalah posisi ketika Saudara Harun Masiku sudah melakukan pemeriksaan.
Ini adalah posisi Saudara Harun Masiku setelah selesai melakukan pemeriksaan dan keluar.
Dari pemeriksaan, Saudara Harun Masiku masuk kembali.
Tapi masuk kembalinya adalah menuju toilet.
Kemudian ini adalah proses di mana saudara Harun Masiku setelah dari toilet kemudian.
Kembali keluar dari toilet.
Jadi perlu diinformasikan bahwa Saudara Harun Masiku berdasarkan rekaman CCTV tidak melakukan.
Jalur khusus, tapi melalui jalur kedatangan imigrasi sebagai.
seperti mana mestinya
Selamat siang, nama saya Santi dari media IDN Times.
Ada dua pertanyaan yang
Yang pertama terkait dengan ini kan ngecek CCTV, tapi ketika media meributkan mengenai bahwa sebenarnya Harun Masiku itu sudah tiba sejak tanggal 7.
Apakah petugas yang mencap stempel paspor itu tidak ikut diperiksa atau melapor kepada atasannya bahwa
Ya, saya melakukan cap atau apalah di paspor itu kalau misalnya kita melewati proses imigrasi dari luar ke dalam Indonesia.
Gitu kan. Itu kan sebenarnya gampang aja, kan ada manusianya, itu bukan pakai mesin.
Jadi bisa dicek ke manusia yang bersangkutan, kecuali kalau misalnya itu pakai mesin.
Itu yang pertama, apakah juga sudah dicek ke individu yang melakukan pengecapan paspor milik yang bersangkutan, Harun Masiku?
Kemudian yang kedua.
Misalnya di sini kan datanya ada sekitar 120.661 yang tidak masuk ke server di Pusdakim Ditjen Imigrasi.
Tidakkah ini menjadi satu hal yang menakutkan?
Gitu kalau seandainya ada orang-orang atau individu tertentu yang mungkin berpotensi membawa ancaman terhadap Indonesia.
Tapi datanya nggak masuk ke dalam sistem pusatnya imigrasi gitu.
Sampai bobol misalnya calon teroris mau ngebom negara kita gitu.
Bagaimana antisipasinya dari pihak imigrasi?
terima kasih atas pertanyaan
Terima kasih atas pertanyaan. Untuk yang pertama, apakah dilakukan pemeriksaan terhadap individu yang melakukan pengecapan terhadap ketika kedatangan Saudara Harun Masiku?
Ya, kita melakukan.
Pemeriksaan terhadap individu tersebut.
Namun dikarenakan dalam satu hari.
Orang yang melintas dalam konter tersebut banyak.
Jadi yang bersangkutan tidak hafal atau tidak kenal terkait dengan saudara Harun Masiku.
Bahwa memang benar pada tanggal 7 Januari.
Saudara Harun Masiku melewati.
Konter kedatangan Terminal 2.
Untuk terkait pertanyaan nomor 2.
Terkait dengan kekhawatiran apakah ada seseorang yang beriktikad buruk terhadap Indonesia.
Sedangkan sistem ini tidak terintegrasi datanya ke server pusat.
Dari tim yang bekerja untuk saat ini adalah.
Berkenaan dengan ketidaksinkronan data dari PC konter di Terminal 2F ke server pusat di Pusdatin.
Oleh karena itu,
Berkenaan kekhawatiran terkait dengan data yang bersangkutan ditanyakan.
Dari tim tidak dapat.
Menyampaikan informasi dan kewenangannya nanti di.
Ada di kewenangan Pak Menteri.